Inilah kondisi banjir yang merendam Kabupaten Katingan.
Tepatnya di Kelurahan Kasongan Lama, Kecamatan Katingan Hilir pada Selasa sore.
Derasnya air luapan Sungai Katingan membuat ribuan rumah penduduk terendam banjir.
Bahkan fasilitas umum seperti kantor pemerintah, bangunan sekolah, dan fasilitas kesehatan ikut terendam banjir.
Dengan ketinggian air bervariasi antara 30 cm sampai hampir 2 meter.
Menurut Kepala BPBD Katingan, banjir kali ini merupakan yang paling parah dalam 30 tahun terakhir.
Akibat tingginya curah hujan.
Sampai dengan hari ini yang terdampak banjir ini dari tanggal 20 Agustus lalu.
Itu sudah 11 kecamatan.
Dari 11 kecamatan ini terdapat tidak kurang dari 12.000 rumah yang terendam air.
Banjir yang melanda Kabupaten Katingan.
Juga merendam jalan Trans Kalimantan Poros Tengah sepanjang 15 km.
Ketinggian air hingga 1 meter menyebabkan jalan nasional ini terpaksa ditutup.
Jalur dari Kasongan menuju ke Kereng Pangi sendiri pun.
Kondisi air itu pun bervariasi dari 5 cm sampai 1 meter.
Itu pun kondisi airnya berarus, Pak.
Setelah 5 hari tergenang air akibat banjir. Nggak ada ya?
Yang melanda kota Samarinda, Kalimantan Timur.
Puluhan warga terserang penyakit kulit dan gatal-gatal.
Di Kelurahan Sempaja Utara pada Selasa sore.
Babin Kamtibmas Sempaja Utara berpatroli menghimbau agar masyarakat mau datang ke Puskesmas Damanhuri.
Untuk memeriksakan kesehatannya.
Pantauan udara dari BPBD Kota Samarinda menunjukkan.
Ketinggian air di wilayah Bengkuring Sepanjang Utara terus bertambah.
Akibat hujan lebat di hari sebelumnya.
Khusus kawasan Bengkuring terdapat 500 rumah yang terendam air.
Dengan sekitar 2.000 jiwa yang terdampak di 7 RT di Kelurahan Sempaja Utara.
Kualitas air yang berwarna kuning pekat.
Membuat sejumlah masyarakat mengaku terkena penyakit gatal-gatal.
Tim Liputan, CNN Indonesia.